Kita beralih ke Pilkada Sumatera Utara, bakal calon gubernur Sumatera Utara Edi Rahmayadi berkomitmen untuk tetap menjabat sebagai Ketua Umum PSSI hingga masa jabatannya berakhir tahun 2020 mendatang.
Demi memperebutkan kursi Gubernur Sumatera Utara, Edy Rahmayadi berpasangan dengan Musa Rajekshah rela mundur dari TNI. Tapi tidak untuk kursi ketua PSSI.
Ditemui setelah membuka Kongres PSSI di Indonesia Convention Exhibition Tangerang, Banten Minggu siang, Edi Rahmayadi mengaku akan tetap menjadi pemimpin Federasi Sepak Bola Nasional.
Udah pasti saya sampai 2020, sehingga saya lanjutkan program amanah rakyat ini dalam menjalankan pembinaan di PSSI ini.
Mantan Pangkostrad ini menilai terjun ke dunia politik.
Tidak melanggar statuta PSSI maupun undang-undang lain. Kalau sekarang saya gunakan PSSI, itu saya melanggar netralitas. Tetapi nanti setelah saya jadi gubernur, andai kata insya Allah Allah mengizinkan.

Di Pilkada Sumatera Utara, Edi Ijek diusung oleh Partai Gerindra, PKS, PAN, Golkar, Nasdem, dan juga Hanura.
Edi akan melawan pasangan Jarod Saiful Hidayat Sihar Sitorus yang juga pengurus PSSI serta pasangan JR Saragi Ance Selian.
Mardika Utama, Banten.